Virus corona telah menginfeksi jutaan orang.
Para ilmuwan menilai banyak hal yang harus dibenahi bangsa ini dalam menyikapi pandemi.
Virus corona SARS-CoV-2 yang kali pertama muncul di akhir tahun 2019 di kota Wuhan, China.
Terus menyebar ke penjuru dunia sepanjang tahun 2000.
Wabah ini telah menghantui miliaran orang di planet ini.
Dengan terus meningkatnya angka infeksi dan kematian.
Akibat penyakit yang kemudian disebut Organisasi Kesehatan.
Dunia WHO sebagai COVID-19.
Setahun sudah Indonesia menghadapi pandemi COVID-19.
Yang telah memberi mimpi buruk bagi masyarakat bangsa ini.
Saat dunia berperang melawan pandemi corona,
Ada sejumlah negara yang belum menerima vaksin corona.
Perjuangan memerangi virus perlu partisipasi global.
Dan menyasar masyarakat di pelosok bumi terpencil sekalipun.
Organisasi Kesehatan Dunia WHO menegaskan.
Perlu menciptakan kekebalan kelompok atau herd immunity.
Guna melawan pandemi virus corona.
Hingga ke masyarakat di pelosok bumi terpencil sekalipun.
India tercatat sebagai negara dengan laju penyebaran COVID-19 tercepat di dunia.
Dan peningkatan kasus harian tertinggi dalam sejarah pandemi.
Fakta ini membuat India mengalami
Krisis perawatan kesehatan yang mematikan.
Secara keseluruhan, India mencatat ada 15,9 juta kasus infeksi COVID-19.
Meski angka tersebut berada di posisi kedua dunia setelah Amerika Serikat.
Angka kematian di India cukup tinggi, yaitu 184.657 kasus.
Lonjakan kasus COVID-19 di negara Asia Selatan itu dipicu.
Menurunkan kepatuhan masyarakat terhadap protokol kesehatan. Ya, setahun lebih ya.
COVID-19 sampai sekarang kita masih belum keluar dari krisis ini dan malahan sekarang berbagai macam tantangan muncul akibat pandemi COVID-19.
Salah satu adalah mengenai vaksinasi. Indonesia sudah memulai program vaksinasi dan berjalan dengan baik.
Tapi sekarang ada tantangan mengenai ketersediaan vaksin itu sendiri dan juga pertanyaan mengenai efektivitasnya.
Dan di samping itu ada juga masalah varian mutasi baru yang tentu saja mengkhawatirkan, dan kita juga tidak ingin ya Indonesia mendapatkan pandemi COVID-19 yang lebih besar lagi dampaknya.
Seperti misalnya yang terjadi di India.
Ya, banyak sekali tantangan mengenai bukan saja pandemi COVID-19 ya. Dari aspek kesehatan yang lain juga Indonesia masih memiliki segudang masalah.
Yang tentu masih.
Nah, bagaimana kita akan memperbaiki dan keluar dari situasi seperti ini? Insight with Desi Anwar.
Kali ini akan menanyakan langsung dengan Menteri Kesehatan kita, Budi Gunadi Sadikin.
Yang sekarang paling sering diincar orang, tapi yang jelas ya Pak Budi, harus ada jalan keluarnya, harus ada strateginya.
Tapi yang penting lagi, apakah kita memiliki rencana?
Lebih panjang mengenai bagaimana mengelola kesehatan di Indonesia ini.
Kalau kita sekarang melihat Menteri Kesehatan lebih banyak disibuki dengan urusan COVID-19.
The COVID Minister. Pak Budi, apa kabar?
Baik, sehat. Alhamdulillah.
Sudah vaksin 2 kali.
Iya, sama-sama kita sudah vaksin dua kali.
Tapi saya lihat Pak Menteri masih menggunakan masker, saya menggunakan face shield.
Kenapa? Karena walaupun divaksin masih ada kemungkinan kita bisa tertular dan saling menularkan.
Begitu kan Pak Menteri?
Kita punya program vaksinasi di Indonesia sebenarnya salah satu yang lumayan sukses.
Kita pada bulan April ini sudah hampir 17 juta orang divaksin, di hampir 6 juta sudah mendapatkan dosis kedua.
Tapi seingat saya kita punya target.
Juta orang harus divaksin sebelum akhir tahun 2021.
Berarti pada pertengahan bulan tahun ini sudah harus.
Ada 70 atau 80 juta, bahkan 90 juta yang divaksin.
Ini bagaimana Pak Budi?
Mengingat saat ini target 1 juta orang divaksin per hari belum dicapai dan juga ketersediaan di mana-mana vaksin ini terganggu.
Jadi memang kita harus mengejar 181,5 juta orang atau sekitar 363 juta suntikan.
Karena dua kali.
Jadwal kita di awal 15 bulan.
Rencananya memang Bapak Presiden minta dipercepat 12 bulan.
Orang banyak yang bertanya, kenapa nggak cepat-cepat divaksin?
Karena masalahnya bukan di kemampuan vaksinasi, masalahnya adalah di ketersediaan vaksin.
Contoh, di bulan Januari dan sampai minggu ketiga Februari, vaksin kita hanya ada 3 juta.
Jadi bayangkan kalau kita langsung gas suntik 1 juta, 3 hari habis.
Minggu sesudahnya kita dicacimaki oleh rakyat karena nggak ada vaksinnya. Ya.
Di bulan Maret dan April itu naik menjadi 15 juta rencananya jumlah vaksin tersedia.
Jadi kalau 15 juta bagi 30 hari, average 500 ribu.
Kita kejar tuh.
Maret April di minggu ketiga, awal minggu keempat Maret capai itu 500 ribu.
Sempat di atas 500.
Sempat di atas 500 ribu.
Jadi pas lah untuk menghabiskan 15 juta vaksin yang akan.
Tapi kemudian terjadi dinamika kan.
Bahwa India ngerem.
Sehingga vaksinnya nggak bisa keluar.
Rencananya di April itu kita bisa dapat 15.
Dapatnya cuma 7.
Sehingga kemudian itu kembali lagi mengurangi laju kecepatan.
Jadi kecepatan itu.
Bukan ditentukan oleh kemampuan kita menyuntik.
Supply vaksinnya itu ada berapa. Ya.
Untuk rencana awal kita.
Di sampai Januari sampai Juni itu hanya ada 90 juta vaksin.
Untuk 45 juta orang.
Baru sisanya itu mulai Juli sampai Desember.
Jadi dari rencana awal itu kita udah tahu.
Bahwa laju penyuntikan.
Di 6 bulan pertama dan 6 bulan kedua karena perbedaan jumlah vaksin.
Kita nggak mungkin kejar 1 juta atau kita tidak mungkin memaksa.
Nyuntik 1 juta per hari di semester pertama karena akan cepat vaksinnya habis.
Tapi kita harus suntik lebih dari 1 juta sehari di semester kedua.
Nah, malahan dengan dinamika yang terjadi dari 90 juta itu turun ke 70 juta sekarang.
Jadi kita hanya bisa 70 juta sampai sekarang.
Walaupun dinamikanya berubah terus.
Kemarin kan tertunda yang dari AstraZeneca.
Tapi kemudian dikonfirm akan datang 3,8 di akhir April.
Di minggu kedua Mei akan datang lagi 3,8, di akhir Mei akan datang lagi 3,8.
Jadi 11 juta yang tadinya dijanjikan akan dikirim Maret April.
Sekarang akan dikirim April, Mei. Tetap dikirim, cuma mundur.
Tapi ini pasti berpengaruh dengan target akhir tahun 181,2 juta itu, Pak Budi.
Atau ini mungkin hanya ada dinamika dari bulan.
Dinamika kecepatan, cuma akibatnya di semester kedua kita suntiknya mesti lebih cepat lagi.
Harus lebih kencang lagi. Lebih kencang lagi.
Tapi kan ini juga tergantung dengan supply.
Sangat tergantung supply.
Ini semua kan kita pada saat ini ya.
Karena kita masih belum memiliki vaksin sendiri.
Vaksin merah putih kalau tidak salah.
Baru nanti tahun 2022 kita masih sangat mengandalkan impor.
Nah, saya tahu Bio Farma sekarang kan sedang mengolah yang dari Sinovac.
Mungkin bisa ini strategi dari khusus sampai akhir tahun ini.
Dari mana ini gap antara vaksin yang kita perlukan dan target yang ingin kita capai?
Jadi sejak awal memang saya tidak cerita detail ke umum ya.
Kita memilih 4 vaksin itu dari 4 negara berbeda.
Jadi banyak negara waktu itu mempertanyakan, kenapa Indonesia vaksinnya banyak?
Apa nggak pusing nanti suntikannya.
Negara-negara lain umumnya dua maksimal.
Nah, saya nggak cerita.
Mungkin karena latar belakang saya bankir ya.
Saya pikiran resikonya tuh tinggi sekali.
Istilahnya don't put your egg in one basket lah.
Nah, kayak sekarang terjadi.
Misalnya AstraZeneca ada isu.
Bayangkan negara Eropa itu.
Karena kita ada yang dari Sinovac China.
Ada yang dari Novavax itu perusahaan Amerika Kanada.
Dan ada yang BioNTech Pfizer itu Jerman sama Amerika.
Dengan demikian kita memiliki sumber dari empat jurisdiksi negara yang berbeda.
Sehingga kalau satu tertutup, kita bisa dapat dari yang lain.
Nah, kita bersyukur yang AstraZeneca kena, tapi yang dari Cina akan jalan dan.
Yang Novavax sama Pfizer akan masuk di semester kedua. Iya.

Dua puluh juta kan yang dibutuhkan total vaksin ini.
Ini bisa, kalau saya pahami, harus ada 2/3 masyarakat sebelum mencapai herd immunity.
Makanya deadline ini penting ya, Pak Budi.
Supaya kita tidak molor misalnya menjadi lebih lama lagi.
Ini bisa semuanya bisa kita jamin lah.
Jadi angka 181,5 juta itu datanya dari ini.
Penduduk Indonesia itu sekitar 270 juta.
Yang di atas 18 tahun, yang merupakan target vaksinasi sesuai dengan ini emergency use authorization-nya itu 181,5 juta.
Dari target populasi kita.
Padahal sekarang kenyataannya kan efficacy rate-nya Sinovac yang paling kecil aja.
Pfizer mungkin bisa sampai 90.
Jadi sudah pasti di atas itu.
Jadi yang kita lakukan sebenarnya jauh lebih aman.
Orang di atas usia 18.
Dan ini diharapkan pada akhir tahun sudah bisa dilakukan. Pak Budi.
Harus kerja keras dan harus optimis. Ini bisa tercapai?
Walaupun keringetan sekali dan pasti akan kerjanya akan sibuk sekali.
Vaksinnya efektif apa enggak?
Vaksin itu masing-masing beda-beda.
Tapi secara umum mereka masih efektif.
Tapi ada yang efektivitasnya berkurang sedikit.
Tapi tergantung jenis variannya.
Taruhlah misalnya, apalagi di Eropa kan sekarang sudah masuk third wave ya bahkan, dan kita lihat.
Jadi waktu itu hitung-hitungannya di seluruh dunia hanya 3,1 miliar lah sampai produksi per tahun sampai pabrik-pabrik baru berproduksi, which is takes time ya. Jadi kalau butuhan 11, ini 3,1 ya 3,5 tahun. Apalagi ditambah dengan negara
Maju kan ijon duluan mereka belinya. Ada yang 4 kali populasi, 6 kali populasi, memang yang
Kejadian sekarang adalah ketimpangan secara global antara negara miskin dan negara maju. Ya. Itu yang menyebabkan sebenarnya geopolitik dari vaksin ini tinggi sekali.

Sejak yang pertama kali di Cina ya, di Wuhan. Tapi WHO itu mengkategorikannya menjadi tiga kategori.
Yang banyak sekali ribuan itu nggak perlu diperhatikan karena ya normal lah berubah-ubah.
Gitu ya. Tapi dia bilang ini ada 6 yang masuk variant of interest, VOI. Artinya apa? Itu mesti kita
Liatin tuh behaviornya, perilakunya mesti di riset. Jangan-jangan nanti jadi mutasi yang
Berbahaya. Nah, yang paling tinggi itu namanya variant of concern atau VOC. Itu ada tiga. Nah, ini yang
Varian yang berbahaya. Ini yang benar-benar dimonitor pergerakannya, penyebarannya di seluruh dunia.
Dari mana ke mana ke mana itu dikejar. Yang tiga itu adalah B117 yang London, B1351 di Afrika Selatan.
Yang dari London itu Januari. Ya, ada 10 orang, 6 orang itu transmisi import dari Arab waktu itu.
Mereka pulang, jadi dibawanya dari Arab tuh. Tapi yang mengkhawatirkan 4 orang itu transmisi lokal.
Dari 4 kota di Indonesia. Nah, ini yang kita mesti jaga karena mereka ini lebih cepat penularannya. Jangan.
Sampai ini terjadi. Nah, pertanyaan yang kedua, vaksinnya efektif apa enggak? Vaksin itu masing-masing beda.
Beda. Tapi secara umum.
Masih efektif, tapi ada yang efektivitasnya berkurang sedikit. Tapi tergantung jenis variannya. Jadi misalnya
Pfizer. Oh, Pfizer bagus buat varian London, tapi mungkin tidak bagus buat yang varian Brazil.
Efektivitasnya turunnya lebih banyak. Tapi secara umum WHO sampaikan semuanya efektivitasnya masih.
Belum yang B117 kan, yang kalau efektivitas Sinovac ini masih varian COVID yang selama ini kita.
Sinovac di B117 dites di Brazil bagus. Bagus ya. Bagus dia. Tapi ngomong-ngomong kita kan sudah
Memasuki 4 bulan ya di vaksin. Apakah sudah ada studi mengenai efektivitas dari segi pencegahannya?
Juga dan penularan bagi kita-kita yang sudah divaksin. Sebenarnya studi itu sudah mulai keluar.
Yang belum keluar adalah berapa lama masa proteksinya. Karena itu harus menunggu sampai uji klinis.
Baru selesai di akhir tahun ini. Jadi sebelum akhir tahun ini kita nggak akan tahu. Ini sebenarnya.
Secara ilmiah berapa lama sih vaksin ini tahannya, berapa lama vaksin ini tahannya. Tapi uji mengenai efektivitas sudah ada. Saya nanti bisa.

Israel sudah melakukan uji untuk Pfizer.
Chili sudah melakukan uji untuk.
Kita juga baru mulai, cuma sampelnya belum terlalu banyak seperti sebanyak di Chili.
Tapi kelihatan efektivitasnya.
Itu mencegah sekitar
Kena, ada orang divaksin 100.
Yang divaksin dikurangi.
Divaksin yang kena dibandingin.
Populasi vaksin, kemudian kontrol grupnya.
Placebonya dibagi total.
Jadi dia menggambarkan.
Berapa kali kita
Atau lebih kecil.
Sama dengan 1 dibagi
Artinya kita yang disuntik memiliki.
Kali lebih.
Chance kenanya tuh lebih kecil.
Dibandingkan dengan yang tidak di.
Vaksin. Artinya itu begitu.
Jadi kalau misalnya orang-orang.
Yang sudah di.
Disuntik, kemudian mereka ukur tuh.
Masih kena nggak dia?
Nah, yang di Chili bilang,
Kalau orang disuntik Sinovac,
Kemungkinan dia kena.
Kemungkinan dia kena, kalau dia kena itu.
Pasti OTG. Kalau dia
Kena masuk rumah sakit.
Dia kena masuk rumah sakit dan meninggal.
Kalau dia tidak.
Divaksin. Jadi itu memberikan.
Untuk dia masuk rumah sakit.
Untuk dia meninggal.
Nah, satu lagi adalah.
Supaya mempercepat ini kan yang vaksin gotong royong.
Yang bekerja sama dengan Kadin atau swasta.
Ini bagaimana? Apakah sesuai dengan
Target mengingat ini.
Misalnya belum masuk.
Berbeda kan vaksinnya kalau tidak salah.
Jadi vaksin gotong royong di luar.
Yang empat ini. Nah, itu bagaimana ininya?
Ini memang lebih di lead oleh.
Kementerian BUMN dan Kadin ya.
Tapi yang saya terupdate terakhir.
Adalah mereka sudah mendekati.
Ada CanSino juga dari Cina.
Nah, yang saya dengar Sinopharm.
Udah paling dekat. Jadi harusnya.
Bulan depan harusnya udah bisa mulai.
Dan itu sangat membantu.
Akhirnya pihak swasta juga membantu.
Iya, dan yang merah putih kita harapkan.
Juga tahun depan ya. Ini bagaimana Pak Budi?
Monitor terus mungkin dari.
Karena yang penting kan seed virusnya.
Katanya sekarang masih paling tidak dari.
Laboratorium sudah diuji?
Tahapnya ada tiga bikin vaksin. Pertama.
Bikin seed virusnya atau bibitnya.
Kemudian bikin drug substance-nya.
Jadi dia biakin. Kemudian yang tahap yang ketiga.
Ada fill and finish-nya. Jadi yang dibiakin itu.
Diolah sedikit, kemudian dimasukin ke botol-botolnya.
Yang dilakukan oleh Bio Farma untuk Sinovac.
Itu yang tahap 3 saja. Tahap 1 dan
Duanya dilakukan di Cina. Nah, yang kita
Ingin lakukan adalah mulai develop dari.
Sampai feels and finish-nya. Tiga-tiganya.
Kita maunya dilakukan di Indonesia.
Nah, itu udah ada 7 konsorsium perguruan.
Tinggi dengan lembaga penelitian yang.
Terus terang saya lihat yang paling maju adalah.
Eijkman dengan Bio Farma dan Universitas.
Airlangga dengan Biotis. Itu yang dua yang.
Menurut saya paling maju. Ya kita sekarang.
Sedang mempercepat, mudah-mudahan bisa di.
dua ribu dua puluh dua lah perkiraan saya mungkin paling cepat
Semester kedua. Kejadian di India naiknya.
Mungkin tinggi sekali kalau 130 ribu sehari.
Artinya kan dia mesti menyediakan.
Menyediakan tambahan tempat tidur.
Sehari. Sehari tuh nambahnya.
Dan ininya mungkin ya 5.000 ICU sehari.
Dia mesti tambah. Itu dia nggak kekejar.
Akibatnya orangnya nggak bisa dirawat dan dia meninggal.

kita takutkan sekarang ada keadaan yang lebih baik
kita takutkan sekarang ada keadaan yang lebih baik
kita takutkan sekarang ada keadaan yang lebih baik

Gelombang kedua yang terjadi di India.
Mereka kalau tidak salah perharian itu bisa.
Sampai 130 ribu penularannya. Kalau kita di
Indonesia penambahannya mungkin sekarang.
Sudah menjadi rata-rata 5 ribuan. Ya.
Dan tentu saja kalau tidak.
Terkendali ini bisa merusak ya apa yang.
Kita bangun selama ini. 127 warga India.
Katanya masuk ke Indonesia. Ini bagaimana Pak Budi tanggapannya?
Karena ini kan pasti bisa menjadi bom waktu juga kalau kita tidak Tanggal
Satu ada yang masuk, yang saya dengar memang ada sekitar 100.
Satu pesawat charter masuk dari Chennai gitu ya.
Dan 125 ada orang India di sana.
Dari 125 ini kita tes PCR, kemarin yang saya tahu itu 12 yang positif.
Sehingga kita harus di karantina dan 12-12-nya kita cek genome sequencing-nya.
Untuk tahu dia mutasinya apa.
Pak Menko Econ melakukan press conference dan bilang bahwa.
Semua visa untuk warga negara asing dari India di stop dulu.
Penerbangan tetap ada, tapi lebih fokus ngangkut barang.
Karena masih banyak barang-barang juga yang kita import dan ekspor dari India. Ya.
Negara Indonesia yang datang tapi pernah di India dalam 14 hari terakhir.
Dia harus karantinanya nggak 5 hari tapi 14 hari.
Dan dia harus di PCR di awal.
Dan sehari sebelum keluar di PCR lagi harus dua-duanya bersih.
Dan yang ketiga, semua sampelnya nanti akan kita genome sequencing.
Untuk bisa ngelihat mutasinya mutasi yang mana.
Tapi ini kan pasti sangat mengkhawatirkan Pak Budi ya.
Taruhlah, karena di India awal-awal mereka bagus kan, cara mereka menangani.
Tiba-tiba ada ini dari segi.
Sistem kesehatan mereka semua breakdown.
Dan tentu kita tidak ingin ini terjadi di Indonesia.
Apa langkah-langkah antisipatif?
Karena salah satu kenapa kita ingin kurvanya itu turun.
Itu supaya tidak keluar dari kapasitas kita untuk melayani pasien pasien yang sakit.
Menghitung kapasitas rumah sakit kita tahu bednya berapa.
Ya. Kira-kira.
Menghitung berapa orang yang akan masuk rumah sakit.
Itu sebenarnya udah ada rule of thumb-nya.
Jadi Indonesia misalnya sekarang 1,5 juta lah.
Mungkin sekarang udah turun ke 1,1 juta.
Kasus aktif ya, artinya masih virusnya masih aktif.
Jadi kalau kita 1 juta yang aktif.
Ya, kita butuh 20 ribu bed.
Kalau 1 jutanya naik jadi 2 juta.
Dari 20 ribu kita butuh 40 ribu bed.
Dan 10.000 ICU.
Nah, itu yang kejadian di India.
Kalau tiba-tiba dia naik jadi 100 juta. Belum tenaga medisnya juga kan?
Ada tenaga medisnya ya.
Tapi yang masalah pengalaman saya.
Biasanya tempat tidurnya dan alat kesehatannya.
Ventilatornya segala macam itu yang masalah tuh ya.
Kejadian di India naiknya mungkin tinggi sekali.
Kalau 130 ribu sehari.
Artinya kan dia mesti menyediakan.
Menyediakan tambahan tempat tidur 26.000 sehari.
Sehari tuh nambahnya.
Dan ininya mungkin ya 5.000 ICU sehari.
Dia masih tambah.
Itu dia nggak kekejar.
Dan dia meninggal di situ.
Kalau kita di Indonesia misalnya taruhlah tiba-tiba.
Dari kenaikan rata-rata 5.000 per hari.
Menjadi 10.000 bahkan 15.000 per hari.
Atau misalnya dengan.
Liburan Lebaran dan lain sebagainya.
Dan apakah
Iya, ya. Kasar tapi ya, Mbak.
Itu masih kasar nih ya.
Hitung-hitungan saya jangan sampai kita di atas 2,5 juta.
Aktif. Sekarang kan sekitar 1 jutaan. Double.
Jadi jangan sampai kita kena di atas 2,5 juta.
Karena itu membutuhkan 50.000 bed.
Dan sekitar berapa?
Itu kalau udah di atas itu.
Susah buat kita.
Makanya gimana caranya supaya tidak seperti India.
Itu sebenarnya satu aja yang penting dijaga.
Protokol kesehatannya, pakai masker, jaga jarak, cuci tangan.
Atau kalau mau lebih lengkapnya.
Di seluruh dunia, di India, di kita, di Eropa.
Adalah begitu kasus turun.
Orang merasa letih.
Kemudian dia off guard.
Dia ngerasa tidak ingat, tidak waspada.
Kalau Pak Presiden bilang.
Itu harus terus waspada.
Jangan jumawa, jangan ngerasa udah sehat.
Udah divaksin, kemudian jalan-jalan bebas.
Masih bisa kena.
Nah, itu yang terjadi di India.
Karena vaksinasi mereka kencang sekali kan.
Kemudian kasusnya turun sekali.
Udah merasa ini nggak ada apa-apa.
Jadi pesan saya.
Disiplin protokol kesehatan dijalankan.
That will save your lives.
Your family.
Neighbor and all Indonesian.
Ya, walaupun ya secara realitanya mungkin.
Harus terus menerus ya diingatkan karena.
Jumlah kasus kita tidak masih belum ke mana.
Karena godaannya besar sekali.
Apalagi udah turun, udah divaksin.
Wah, pede sekali.
Jadi sudah betul ini mungkin larangan mudik ini.
Akan cukup efektif menurut Pak Budi?
Karena saya ingat tahun lalu itu justru ada kluster.
Yang nanti dari mudik dan juga setiap liburan panjang.
Pasti ada kluster kluster baru kan?
Biasanya orang pergi karena mau ketemu orang tuanya.
Itu justru berbahaya.
Yang Pak Doni omong benar tuh.
Kita datang itu bukan menghormati orang tua.
Malah bisa membunuh orang tua kita.
Karena orang tua itu lebih lemah.
Dan dari profilnya kita, kita lihat tuh.
Jadi ini yang sangat berbahaya.
Ini yang harusnya divaksin duluan.
Saya menghimbau tuh benar-benar teman-teman.
Jangan yang muda-muda gitu kan.
Tapi orang tuanya udah belum.
Neneknya udah belum.
Tantenya udah belum?
Karena mereka di rumah kan.
Ah, udahlah nggak usah.
Padahal mereka justru yang berbahaya.
Karena target untuk yang lansia ini kan juga belum terpenuhi.
Apa kira-kira dari segi mungkin budaya, psikologis atau kenapa?
psikologi atau kenapa yang membuat
Satu.
Mereka kalah bersaing sama yang muda.
Saya yakin ya kalau ditanya banyak wartawan.
Pasti wartawan yang muda udah disuntik.
Belum tentu orang tuanya.
Karena mereka kalah agresif.
Yang muda-muda kan datang ke mana mencari jalan untuk vaksinasi.
Padahal kenyataannya kalau saya bandingkan misalnya.
Ini data ya, data yang ada di kita.
Ini kan 20 kali, 30 kali lebih ini ya.
Tapi karena yang muda ini gesit, dia takut, dia.
Ke mana-kemana dia dapat duluan.
Dia lupa tuh ibunya, bapaknya, kakeknya, neneknya.
Dia merasa sehat.
Dia udah nggak jalanin protokol kesehatan.
Dia pulang sama ibunya, dia masih bisa nularin kan.
Dia nggak akan sakit masuk rumah sakit.
Tapi dia masih bisa nularin.
Caranya untuk memvaksinasi lansia mungkin harus diubah.
Jadi harus lebih proaktif lah Sekarang kita coba di puskesmas.
Udah kan?
Orang lansia takut puskesmas.
Kita coba sama sekolah-sekolah.
Alumni-alumninya di Katolik, Theresia, segala macam.
Habis jalan kurang juga.
Kita coba semua gereja, masjid, Dewan Masjid Indonesia.
Karena mungkin mereka merasa lebih nyaman.
Beberapa daerah udah makin lama makin kreatif.
Dia kirimin angkot untuk bawa ke puskesmas ya.
Aku rasa emang nggak mungkin bisa sendiri sih.
Untuk ngerangkul orang-orang tua ini.
Kita deketin ada asosiasi Dharma Wulan.
Lions Club yang isi orang-orang tua semua.
Tapi kalau saya ngerasa ya.
Orang tua itu juga ada rasa takut.
Makanya kita baru jalanin program 2 in 1.
Kalau bisa bawa dua orang tua.
Yang muda boleh ikut.
Karena muda ini agresif sekali.
Juga pesan mungkin masyarakat ya.
Harus memastikan orang tuanya juga divaksin.
Seenggaknya orang tua, mertua, tante atau kakek, nenek.
Nah, tapi kalau schedule khusus untuk yang nanti.
delapan belas sampai lima puluh sembilan
Kapan kira-kira dengan stok vaksin yang ada sekarang?
Secara realistis bulan apa?
Bagi masyarakat umum? Sebenarnya kalau kita lihat dari jadwal ya.
Orang tua tuh diharapkan yang 21,6 juta orang itu.
Itu selesai di bulan Juni.
Sehingga Juli kita bisa masuk.
Cuma sekarang ini banyak orang-orang muda yang nggak sabar.
Dia pengen duluan.
Jadi vaksinnya jatahnya kepake buat yang muda-muda ini yang di.
Karena ada petugas publik ya.
Nah, petugas publik ada wartawan lah,
Ada pedagang pasar.
Ini kalah balapan orang tua sama itu.
Makanya saya ingin berulang-ulang menyampaikan.
Yuk, yang wafat duluan tuh mereka.
Yang rentan tuh mereka.
Tugas kita melindungi.
Mumpung kita lebih kuat dari mereka.
Tapi sorry Pak Budi, sebelum kita.
kita pindah ke topik lain
Kita sudah akhir April.
Karena 6 per 100 kita ngitungnya.
Kita sekarang udah
Oh sorry, tapi ini kita suntik hari ini saya lihat tadi 18 juta.
Orangnya 11 juta ya.
sebelas juta dari satu ratus delapan puluh satu
Masih satu yang dosis pertama kan yang 11 juta. Yang 11.
Juta itu dosis pertama.
Jadi kalau untuk itu lagi kan masih.
Itu yang sudah dosis kedua sekarang 7 juta.
dari target satu ratus delapan puluh satu juta
81 juta. Pada akhir bulan April.
Sampai bulan April.
Tapi bukan karena kita nggak mampu nyuntik.
karena gak ada vaksin
Itu. Makanya nanti Itu yang
yang kadang kadang teman teman bilang
Oh, kita pelan.
Kalau kita cepat nggak ada vaksinnya.
Memang secara legal kan sebenarnya WNA masih belum boleh masuk.
Kecuali dengan persyaratan-persyaratan ketat.
Kecualinya ini kadang-kadang yang mesti kita.
Kadang-kadang lubangnya lebih besar. Iya, lubangnya masih.
Ya kita jaga lah, jangan gitu.
Tracing dan testing ini bagaimana sampai
Saat ini masih tetap jalan sesuai dengan target atau bagaimana?
Atau orang mungkin sudah mulai kendor atau take it for granted atau tidak terlalu ini masalah.
Tujuan utama atau target operasi kalau kita setiap pandemi kan udah 10.
Pandemi kali sejak 100 tahun yang lalu dunia jalankan.
Itu satu, menurunkan laju penularan agar supaya jangan di atasnya, jangan di atasnya kapasitas kita.
Kan, flattening the curve. Cuma teman-teman satu, gampang aja. Gimana kita mengurangi laju penularan agar jangan lebih besar dari kapasitas kita melayani.
Pak, kenapa nggak kita matiin aja? Karena nggak mungkin mati lah.
Ada yang 2 tahun, ada yang 10 tahun, ada yang udah 50 tahun nggak hilang-hilang kayak HIV.
Jadi itu nggak mungkin lah. Virus flu kan sampai sekarang Kita yang penting kita kurangi supaya bisa di treatment.
Strateginya 4, udah dikasih sama WHO.
Satu, sistem kesehatan, protokol kesehatan. Pakai masker, cuci tangan, jaga
itu yang penting
Nomor satu disebut itu.
Jadi testing, tracing, sama isolasi ya.
Itu balik lagi tujuan sama.
Cepat kita lihat, kalau lihat dia pernah kontak siapa aja, tes, kalau ternyata dia positif, isolasi.
Supaya mengurangi laju penularan. Itu tujuan itu.
Yang ketiga, vaksinasi.
Itu 1 dari 4.
Protokol kesehatan, diagnostik, testing, tracing, isolasi, dan vaksin adalah tiga strategi.
Yang diarahkan ke orang sehat.
Ini kan subjeknya orang sehat.
Baru yang keempat, strategi therapeutics.
Kalau dia udah sakit, masuk rumah sakit, strateginya gimana?
Rawat, bednya cukup, dokternya ada, clinical pathway seperti apa, obat-obatannya apa aja, alatnya apa aja.
Nah, empat strategi ini harus dijalankan berbarengan.
Dan itu guideline WHO sudah ada.
Dan itu yang kita jalankan.
Ya, itu dijalankan semuanya.
Tapi vaksin kan lebih dipusatkan untuk orang.
Sehat. Iya, karena banyak yang nanya.
Padahal harusnya yang ini Bu kalau ditanya.
Sekarang justru yang sakit.
Kita kan sudah satu tahun lah istilahnya.
Mungkin sudah lebih kenal lah dengan ciri ciri dan karakteristik dari virus ini.
Ada perbaikan dalam penanganan pasien supaya kasus fatalitasnya juga semakin lama semakin menurun.
Kalau tidak salah kita sekarang 44 ribu ya kasus yang meninggal ya.
Idealnya kan tidak ada lah istilahnya yang meninggal.
Mungkin nggak ada. Ini mungkin ada sedikit.
Jangan terlalu tinggi.
Ini ada ini perbaikan.
Jadi yang pertama, sebenarnya virus ini tidak semematikan banyak penyakit pandemi lain.
Demam berdarah atau kolera atau HIV.
Oh, Ebola ini ganas sekali.
Nah, sekarang itu merupakan satu strategi yang namanya therapeutics ini.
Teman-teman, obatnya kira-kira tiga lah.
Satu antivirus supaya mengontrol virusnya.
Karena virus itu masuk ke paru.
Nanti parunya meradang.
Dan matinya tuh bukan gara virusnya orang tuh.
Gara-gara ini meradang, inflamasi.
Dia darah putihnya merespon.
Responnya terlampau besar.
Dan ini yang mematikan organ-organ kita yang lain rusak.
Jadi sebenarnya matinya bukan karena virus ya.
Karena respons imun dari tubuh kita.
Nah, antivirus ini pertama yang dipakai.
Saya ingat tuh.
Bulan Maret, Dr. Erlina Burhan dari Rumah Sakit Persahabatan.
Dia bikin resepnya.
Antivirusnya namanya oseltamivir.
Nah, ini produksi dalam negeri.
Ininya pakai azitromisin.
Anti inflamasinya pakai waktu itu dexamethasone atau apa saya lupa.
Nah, saya kasih contoh.
Antivirus itu berkembang dari oseltamivir.
Atau namanya Avigan.
Karena dengan nama Rigen ya.
Itu merek dagangnya.
Kemudian berubah menjadi remdesivir.
Kemudian yang anti inflamasinya.
Itu dulu pakai dexamethasone.
Tapi sekarang orang udah lihat.
Oh, inflamasinya itu gara-gara cytokine storm.
Mesti dilawan dengan obat-obat yang masuk kategori anti interleukin 6.
Atau anti interleukin 1.
Keluar yang namanya Actemra.
Ada nama treatment yang Trump dikasih itu.
Yang dibikin sama Regeneron.
Ada startup di Amerika.
Jadi memang berkembang.
Saya bilangnya ke teman-teman gini.
Ya demam berdarah deh.
Kalau kena 100 tahun yang lalu, nah.
Karena kita nggak tahu ngurusnya gimana kan.
COVID karena bulan Maret tahun lalu.
Kalau kena sekarang.
Ya jauh lebih kecil.
Karena kita udah tahu perkembangan.
Istilah dokter tuh clinical pathway-nya.
Jadi pada saat mereka masuk.
Di tahap ini jangan kasih Actemra.
Ini kasih antivirus.
Tapi udah masuk ke sini.
Jangan dikasih antivirus.
Ini dikasihnya ini.
Itu mereka udah tahu.
Yang namanya koktail itu yang di ujung tuh.
Jadi kayak si Trump pada saat sakit.
Supaya cytokine storm-nya tidak terlalu ganas.
Unsur-unsur kimiawi seperti anti interleukin 1, 2.
Itu mesti diredam.
Supaya tidak mengeluarkan respon antibodi.
Nah, itu dicampur tuh.
Dan Pak Budi sendiri melihat ini kasus fatalitas juga semakin menurun.
Sebenarnya perawatan rumah sakit makin pintar-pintar sekarang.
Walaupun belum standar.
Itu tugasnya saya untuk memastikan seluruh rumah sakit di Indonesia.
Tahu standar treatmentnya seperti apa.
Kemudian mereka dilengkapi juga dengan obat dan alat medis untuk bisa lakukan itu.
Iya, dan dari segi peralatan ICU, ventilator dan lain sebagainya.
Untuk Indonesia sudah cukup, sudah memadai. Ya, kayak dulu kita Ya, kecuali kalau ada.
Kecuali kalau naiknya kayak gitu ya.
Jangan sampai di atas 2 juta deh.
Saya rasa mudah-mudahan kita bisa tetap kena di 1 jutaan.
malah kalau bisa turun ke satu jutaan
Berarti bordernya betul-betul harus diperketat.
Nah, kita lihat kan masih ya penerbangan internasional atau masih bisa lolos dan lain sebagainya.
Mungkin ini yang harus di.
Ada ini Pak Budi, koordinasi terus menerus ya dengan Menteri Perhubungan, dengan imigrasi.
Memang secara legal kan sebenarnya WNA masih belum boleh masuk.
Kecuali dengan persyaratan-persyaratan ketat.
kecualinya ini kadang kadang yang masih kita jaga
kecualinya kadang kadang yang lubangnya lebih besar
Kita jaga lah, jangan gitu.
Tapi ini kan mengkhawatirkan, Pak Budi ya.
Karena dampaknya kalau misalnya ya ternyata mereka juga membuat virus dan ternyata variannya juga vaksin kita kurang efektif.
Ya kita kalau saya lihat yang positifnya aja.
Gimana cara menghindar? Itu pakai masker, cuci tangan, jaga Iya.
Jadi mau tidak mau protokol kesehatan ini masih terus menerus ya.
Lebih baik, lebih murah.
Kita semewah.
semewah rumah sakit siapa sih yang pengen disana kita pengen dirubah sendiri
Dan saya bilang, kalau preventionnya COVID,
Vitamin C, vitamin D, wearing mask, running shoes untuk hidup sehat.
Nggak sampai 1 juta sebulan.
Begitu kena masuk tahap awal mesti remdesivir puluhan juta.
Tahap akhir kena Actemra ratusan juta.
Nah, dua itu urgent and important.
Kenapa Presiden bilang, kalau ini nggak beres,
Apa pun ekonomi nggak bakal bisa beres.
Jadi Pak Budi konsentrasi dulu kedua itu. Ya.
Vaksinasi sama atasi pandemi.
Belum selesai itu, belum selesai.
Beliau kasih yang ketiga.
Lakukan reformasi kesehatan.
Dari segi kesehatan kita secara keseluruhan.
Ya, mungkin karena gaya hidup dan juga macam macam kita di daerah tropis.
Setahu saya untuk tahun ini anggaran untuk kesehatan itu naik dari 169 triliun menjadi 254 triliun.
Pak Budi mungkin bisa petakan sedikit ya.
Bagaimana alokasinya dan kira-kira kalau yang untuk vaksin diambil dari
atau yang untuk vaksin diambil dari
Anggaran sini atau mungkin ada lagi yang disisihkan just in case.
Jadi anggaran kesehatan yang anggaran Kemenkes asli itu 85 triliun.
Cuma dari 85 triliun ini sekitar 46 47 itu untuk bayarin BPJS.
Jadi anggarannya kita sendiri sih cuma 40-an sebenarnya.
Nah, kemarin ditambah 131 triliun khusus untuk COVID.
Jadi yang 131 itu khusus untuk COVID.
Nah, kalau ditanya
Gimana nih mengenai strategi kesehatan Indonesia?
Saya cerita sedikit.
Saya waktu diminta sama presiden, saya bilang, Pak, saya bukan orang kesehatan.
Tapi orang itu nggak sih?
Iya, tapi saya udahlah ini karena ini doing good for other people.
Saya punya passion ya di situ.
Clear. Kenapa jadi kemudian saya terus vaksinasi, tugasnya itu.
Nomor dua, atasi pandemi ini.
Nah, dua itu urgent and important gitu.
Kenapa Presiden bilang, kalau ini nggak beres, apa pun ekonomi nggak bakal bisa beres.
Jadi Pak Budi konsentrasi dulu kedua itu, ya.
Vaksinasi sama atasi pandemi.
Belum selesai itu, belum selesai.
Beliau kasih yang ketiga.
Lakukan reformasi kesehatan.
Aku ngertiin, Pak Presiden bilang, ini kesempatan yang pas.
Saya kan di perbankan.
Saya ngadepin krisis besar kayak gini kan udah 3 kali.
Pasti Mbak Desi juga ingat.
Tiga-tiganya itu disebabkan oleh krisis keuangan.
Sekarang bedanya krisis ekonomi.
Disebabkan oleh krisis kesehatan.
Jadi saya bilang jangan sampai kita bikin policy response salah.
Karena kita ingatnya kan 3 tahun yang lalu ini.
Nah, 98 apa yang terjadi?
Di setiap krisis, Indonesia itu.
Saya di perbankan. 98.
Dirombak tuh namanya perbankan Indonesia tuh.
Aturannya segala macam jadi lebih ketat. Dan jauh.
BI dikeluarin tuh dari pemerintah kalau kita ingat kan.
Itu kan major transformation kan.
Kita lebih bagus.
Pada saat 2008-2013 perbankan Indonesia lebih kuat.
Nah, ini yang harus kita lakukan.
Jadi Pak Jokowi bilang,
Do a major reform di kesehatan.
Pak Jokowi punya 5 RPJMN.
Ada 5 tujuan.
Itu saya pegang terus lah.
Tapi saya lihat major reform apa yang harus terjadi.
Ketemu sama ketua asosiasi.
Kita dengerin aja.
Nomor satu yang mesti di reform.
Karena saya namanya Menteri Kesehatan.
Saya lihat waktu saya di spend.
Itu dipakai untuk
Bukan menciptakan orang sehat.
Oh, banyak duit yang menarik bisnisnya. Iya.
Nggak menarik, kecil, receh, banyak gitu ya.
Namanya saya kan kalau nggak salah Menteri Kesehatan ya.
Bukan menteri kesakitan.
So my job and my budget.
You spend more here.
Ini jauh lebih murah.
Tadi kan saya sudah kasih contoh.
Ini jauh lebih important sebenarnya.
Karena orang jadi lebih produktif. Kalau Mbak Dewi
Jadi harusnya kita fokus ke kesehatan.
Gimana caranya makan yang baik.
Olahraga yang sering.
Testing dan screening yang baik.
Cancer. Cancer tuh wanita tuh paling banyak mati.
itu kan harus medical check up
Yang cervix itu ada vaksinnya.
Kenapa itu nggak dikasih?
Oh, kita tunggu dulu aja, Pak, nanti udah cancel.
Itu gaya Amerika.
Ngebesarin bisnisnya rumah sakit sama farmasis.
Tapi harusnya kan divaksin sejak awal dong.
Dan itu melindungi selama puluhan tahun.
Sementara harga obat semakin lama semakin mahal.
Nah, ini kan, tapi ini kan masalah education.
Masalah kemudian testing, screening.
Itu yang banyak.
Dan dikerjakannya harus di puskesmas.
Karena harus ke ibu kan.
Ke lingkungan keluarga kan.
Yang harus dilakukan.
Tapi jadi berarti harus kerjasama dengan.
Dengan menteri kementerian lain.
Karena saya ada 6 nih reformnya.
Kemudian kita kejar nih.
Yang kedua adalah reform dari sisi rumah sakit.
Ya, karena rumah sakit.
Jakarta sama Rote bisa beda tuh ya.
Reform yang ketiga adalah reform pada saat emergency.
Pandemi atau natural disasters.
Indonesia itu banyak banget natural disasters ya.
Saya kasih contoh gini.
Sekarang masalah apa?
Dokter kurang, perawat kurang.
Aku bilang gimana sih ini?
Kalau ABRI itu kalau perang.
Dia punya cadangan.
Jadi begitu perang.
Wah, orang-orang itu saat udah dilatih.
Jadi yang 300 ribu tentara jadi 1 juta.
Kenapa kita nggak bikin tentara cadangan kesehatan?
Jadi begitu pandemi datang, set.
Orang-orang ini bisa dilatih.
Itu kan bisa kita tiru aja sistemnya.
Nah, kayak gitu resiliensi itu jadi nggak terjaga.
Yang keempat reformnya.
Itu dari sisi pembiayaan.
BPJS itu negatif terus.
Itu banyak mesti perbaiki ke sana.
Yang kelima yang mesti di reform.
Dokter kita tuh kurang terus.
Negara maju bisa 3, bisa 4.
Aku lihat 5 tahun yang lalu gimana? 0,4.
sepuluh tahun yang lalu gimana empat

Masa udah 50 tahun Indonesia begitu nggak beres-beres?
Satu masalah ini dokter kurang.
Belum lagi masalah distribusinya ke daerah-daerah.
Yuk kita beresin dong reform tenaga kesehatan ini.
Dan yang keenam, reformnya di teknologi dan digital.
Kita mulai dari BPJS ya.
Karena ini kan program yang sudah mulai berjalan.
Dan sekarang mungkin orang sudah menganggap bahwa it's their right.
Padahal kalau kita lihat di negara negara seperti Amerika Serikat.
Mereka tidak memiliki this universal healthcare system.
Ini kan sangat meringankan.
Hanya ini kan menjadi beban.
Beban terhadap anggaran.
Ini bagaimana untuk mereformasi BPJS tanpa mengurangi lah hak yang masyarakat sekarang merasa harus mereka miliki.
Ini sekarang lagi jalan ya.
Saya harapkan nanti Juni itu selesainya ya.
Nggak semua negara punya universal health coverage sebesar ini loh.
Bagusnya dia di apa?
Jadi standar treatment sama pricing itu dijaga sama dia kan.
Apa yang mesti diperbaiki?
Menurut saya ya.
Karena cakupannya dia terlampau luas.
Jadi mulai dari pencegahan sampai sakit cancer segala macam luas-luas.
Kalau cakupannya luas, menurut saya itu dikasih ke orang miskin.
Mbak Desi janganlah.
Mbak Desi kasih yang basic aja BPJS.
Jadi kalau mana-mana ada basicnya.
Tapi kalau dia mau dapat treatment cancer,
Top up sendiri.
Dia top up sendiri dong.
Karena yang ngiur kan semua rakyat Indonesia.
Saya bilang harusnya BPJS itu kasih jangan luas.
Kasih ya sempit aja.
Basic kalau sakit pilek apa segala macam.
Ini untuk seluruh orang.
Kalau untuk yang dalam, itu kasih ke yang miskin-miskin.
Jadi miskin treatment cancer.
Cuci darah segala macam boleh.
Ya Budi Sadikin janganlah bayar sendiri asuransi swasta.
Nah, ini implikasinya akan mengurangi beban anggaran ya yang dikeluarkan untuk BPJS.
Kalau aku nggak berani ngurangin beban, nanti ditagih sama Ibu Menkeu kan.
Akan mengalihkan beban menjadi lebih proper.
Jadi kalau bisa jangan mengurangi coverage-nya.
Tapi orang yang miskin itu ditinggikan.
Karena mengurangi jasanya ke orang yang mampu.
Orang yang mampu beli dari swasta aja asuransinya.
Ini strategi ya untuk bagaimana Indonesia idealnya mereformasi kesehatan itu.
Low hanging fruit yang bisa dilakukan 3-4 tahun dari sekarang.
Dan juga tantangan terbesar.
Kenapa reformasi ini selama ini agak sulit sekali untuk dilakukan di bidang kesehatan?
Low hanging fruitnya saya mau konsentrasi ke primary care.
Karena membangun orang sehat itu pekerjaan yang sangat ideal.
Jauh lebih murah.
Dan lebih bermanfaat bagi seluruh rakyat.
Dan melakukan edukasi hidup sehat yang lebih baik ke masyarakat.
Dan sekarang orang sekarang ingin kok mereka hidup sehat.
Itu lebih personal.
Udah jadi gaya hidup orang-orang sekarang.
Iya, dan kolaborasi dengan pihak-pihak lain, lembaga lain, Pak Budi.
Itu harus dengan BKKBN, dengan pemerintah daerah, dengan civil society, dengan private sector.
Nggak mungkin kita kerjain sendiri.
Dukungan dirasakan, mendapat dukungan dari baik. Semua orang pengen hidup sehat, Mbak Desi pasti ngerasain.
semua orang ingin hidup sehat
mbak desi pasti ngerasain
semua orang ingin hidup sehat
Ini become more lifestyle orang untuk hidup sehat sekarang.
Mungkin ada satu pesan buat audiens kita, kira-kira apa?
Kita masih dalam masa pandemi, kesehatan itu penting.
Saya rasa tetap jaga protokol kesehatan.
Kemudian dukung pemerintah.
Nggak mungkin kita bisa lakukan ini sendiri.
Kita harus bersama-sama.
Nggak mungkin Kementerian Kesehatan secara eksklusif.
Tapi harus inklusif dengan civil society, dengan pemerintah daerah, dengan pihak swasta.
Dan kita harus menjadikan ini bukan sebagai program tapi gerakan.
Di mana kita memanfaatkan seluruh modal sosial yang dimiliki bangsa kita untuk bisa mengatasi pandemi ini.
Terima kasih, Mbak Desi.
Terima kasih banyak, Pak Budi.
Dan atas waktunya, atas insightnya luar biasa.
Masih banyak pertanyaan saya.
Tapi Pak Menteri sibuk.
Jadi kita akhiri untuk saat ini.
Demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan tayangan ini di cnnindonesia.com dan juga di YouTube Insight with Desi Anwar.
Tadi ingat pesan Pak Menteri, menjaga protokol kesehatan 3M.
Menggunakan masker, rajin mencuci tangan, dan juga menjaga jarak.
Sekian, terima kasih.